Untuk mengisi waktu di bulan suci Ramadan, ribuan santri pesantren Ar-Raudatul Hasanah Medan.
Melaksanakan kegiatan tadarus masal dengan membentuk formasi berbentuk lingkaran.
Tadarus diikuti 3.200 santri.
Kegiatan ini rutin dilakukan setiap bulan puasa di pesantren yang berada di Jalan Setiabudi, Simpang Selayang, Medan.
Formasi lingkaran ini bertujuan agar sesama santri saling mengoreksi bacaan Al-Quran satu sama lain.
Ketika terdapat kesalahan atau pembacaan kalimat yang kurang tepat.
Dengan formasi seperti ini diharapkan dapat menambah kefasihan santri dalam membaca dan juga memahami isi Al-Quran.
Adapun kegiatan-kegiatan tadarusan yang kita laksanakan di masjid kita, yaitu Masjid Jami Pesantren Ar-Raudhatul Hasanah.
Ini merupakan tradisi dan budaya dari tahun ke tahun dilaksanakan di pesantren Ar-Raudatul Hasanah.
Dengan formasi, yaitu formasi dengan cara.
Membuat lingkaran-lingkaran yang di setiap lingkaran terdapat kurang lebih 20 santri atau santriwati.